Wali Kota Solo, Gibran Rakabuming Raka, Jumat siang mengecek sejumlah lokasi pengungsian yang terdampak banjir.
Gibran minta BPBD dan tim gabungan untuk mengatasi banjir dengan cepat.
Hal itu diungkapkan Gibran saat mengunjungi SD Negeri Joyotakan, Kelurahan Joyotakan yang menjadi posko pengungsian warga.
Gibran berjanji akan menanggulangi secara cepat dan segera menyiapkan kebutuhan para pengungsi.
Saat ini tercatat ada 21.846 jiwa terdampak banjir.